Kegiatan Presiden Jokowi pada Sabtu siang menghadiri resepsi pernikahan putra dari mantan pelatih panah pribadinya.
Di Gedung Serbaguna Gor Pajajaran, Kota Bogor, Jawa Barat.
Selain mengagetkan keluarga kedua mempelai, kedatangan orang nomor satu tanah air ini.
Juga menjadi sasaran tamu undangan yang ingin berfoto.
Pasangan mempelai Alman Alvan dan Reni Nurmaningsih ini.
Tampak kaget saat disambangi oleh Presiden Joko Widodo di Aula Gor Pajajaran Kota Bogor, Jawa Barat siang tadi.
Meski gugup, keduanya menyempatkan foto bersama dengan Presiden Jokowi.
Kedatangan Presiden dalam resepsi pernikahan putra dari mantan pelatih panah pribadinya ini.
Sontak menarik perhatian tamu undangan yang berebut berfoto bersama dengan orang nomor satu di Indonesia ini.
Keluarga mempelai sendiri mengaku kaget lantaran tak menyangka undangan pribadinya direspon oleh presiden.
Tidak bisa.
Jadinya saya merepotkan sekali.

Yang penuh itu.
Bapak, alhamdulillah menyempatkan diri.
Tanpa mengurangi rasa hormat, saya sebagai kami pengantin, Pak, dan keluarga.
Mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya atas kedatangan beliau.
Sekitar setengah jam, Presiden berada di acara pernikahan tersebut.
Selama dalam acara, Presiden menghabiskan waktu berbicara dengan mantan pelatih pribadinya.
Hingga melayani foto bersama.
Tamu undangan.

tampak kaget saat disambangi oleh presiden